Kebohongan bisa membuat kamu kaget.
Dan mengira saya serius menyayangi kamu.
Dan berbalik melihat saya.
Itu cuma baru contoh kecil gunanya berbohong.
Tapi sebenarnya Bapak nggak perlu berbohong, Pak.
Kalau Bapak cuma pengen bilang sayang.
Dan pengen saya balik lagi ke Bapak.
Gimana caranya ya supaya bikin cocok?
Aduh, saya nggak boleh tahu nih.
Nyonya Malena.
Ma? Ngapain sih teriak-teriak?
Mama udah siap.
Ya udahlah, Mama pasti udah siap.
Tapi Zahira bagaimana?
Si Zahira masih ada di kamarnya, mah.
papa gak akan menangisnya
Akan balik lagi ke rumah ini.
Mendingan sekarang kita cabut.
Ke rumah sakit.
Sebelum si Zahira sampai juga di sana.
Tapi Mama bingung deh, Mesya.
Kita ngapain coba ke rumah sakit?
Kita kan nggak ada bukti bon pengambilannya.
Kalau soal itu nggak usah dipikirin dong.
Yang penting kita sampai sana.
Pasti Zahira ngambil hasilnya.
Udah gitu tinggal kita rebut.
Aku harus ke rumah sakit sekarang.

Mereka pasti akan ribut-ribut lagi seperti kemarin.
Tapi Arman ke mana ya?
Di kamarnya juga nggak ada.
Aku nggak mungkin pergi tanpa Arman.
Man, kamu ke mana aja sih, Man?
Aku cari-cari dari tadi.
Kamu sekarang antar aku ke rumah sakit ya.
Aku.
Usah, Non. Tadi udah dari rumah sakit.
Aku ambil hasil tesnya lalu.
kan kamu mau ambil hasil pelamilan ya
Orangnya kan waktu itu ngeliat aku terus dia.
makanya aku dikasih
Aku dikasih.
Ah, ya non, itu nggak penting lah, ya.
Pokoknya sekarang yang penting Non simpen ini baik-baik.
Jangan sampai nyonya sama non yang galak itu ambil ini ya. Ini.
Kak, Kak Mesya balikin dong, Kak. Enggak, pasti.
kak misha balikin dong kak
eh enggak pasti
Mesya tuh punya aku, Kak, balikin.
Gue bakal balikin setelah gue dan Mama lihat hasilnya.
Kamu jangan ikut campur ya.
Kamu bisa saya pecat.
kak misha hampir hampir ambil itu dari aku

Yang penting sekarang gue punya bukti kalau lo itu emang anak haramnya papa.
Harus kita duluan yang melihat.
Jangan sampai cunguk-cunguk itu yang lihat.
Iya, Ma, tapi lemnya susah banget sih.
Dirobek aja dong, sayang.
Lepas, lepas. Mama, ada buang. Arman, kurang ajar.
Gak cocok kan?
Ini semua pasti nggak mungkin.
Gak mungkin bagaimana?
Hasilnya tidak cocok kan?
Ini pasti ada kesalahan.
Berarti aku emang.
Silahkan aja kamu senang-senang, Zahira.
Tapi jangan kamu pikir.
Kamu bisa hidup bahagia dengan hasil ini.
Mama Lena akan membuktikan.
Dan si Iksan itu pasti punya hubungan.
Mama Lena akan bongkar semuanya.
Disangka sialan.
Man, ini beneran kan, Man?
Mas, tulisan ini beneran kan, Mas?
Kalau aku cocok sama papa.
Arman, aku nggak mimpi kan, Man?
Berarti Non itu anaknya Tuan Prabu.
Aku senang banget, Man.
Kalau ternyata aku udah tahu kenyataannya.
Dan aku cocok man sama papa.
Aku seneng banget.
Dan aku senang banget man.
Kalau ternyata mama itu gak pernah mengkhianati papa.
Mama itu gak pernah punya hubungan apa pun sama ayahnya Amira.
Tapi aku gak enak banget sama Mama.
Karena aku udah sempat ngeraguin dia, Man. Kayaknya nanti.
Harus minta maaf ya sama dia.
Jangan, Bu.
Enggak, Non, menurut aku.
Kalau misalnya Non bawa hasil ini.
Terus kasih lihat nyonya ini.
Nanti dia akan.

Karena dia ngerasa bahwa Non nggak percaya sama dia.
Kan sekarang Non udah tahu hasilnya dan.